Anak Ketua DPRD Ambon Eli Toisuta bernama Abdi Toisuta diduga menganiaya seorang remaja berinisial RRS.
Video yang sempat viral di media sosial ini dikonfirmasi Kasi Humas Polresta Ambon, Ipda Janet Luhukay kepada cnnindonesia.com.
Peristiwa yang terjadi pada Minggu malam itu berawal saat RRS yang berboncengan motor dengan temannya hendak menuju rumah saudaranya di Talake.
Namun, saat masuk gapura, motor yang ditumpanginya menyenggol Abdi Toisuta.
Karena tak menegur, Abdi lalu mengejar dan memukul korban di bagian belakang kepala hingga pingsan.
Hal itu membuat warga sekitar seketika heboh.
Saat pingsan, RRS sempat mendapat pertolongan warga tapi tak kunjung sadar.
Diri hingga keluarga memutuskan membawanya ke rumah sakit Leimana.
Saat menjalani perawatan di rumah sakit inilah korban meninggal dunia.
Pada Selasa siang, keluarga korban menolak memberi keterangan terkait peristiwa tersebut.
Karena kasus ini sudah diserahkan sepenuhnya pada kuasa hukum.
Diketahui pada Senin pagi, korban sudah dimakamkan di TPU Islam di Kompleks Ponegoro atas Kecamatan Nusaniwe, Ambon.
Sementara itu, mengantisipasi hal-hal yang tadi inginkan.
Karena sempat terjadi protes warga saat pelaku diamankan.
Rumah Ketua DPRD Ambon Eli Toisuta dijaga ketat aparat dari Polsek Nusaniwe.
Rumah politisi Partai Golkar ini dijaga polisi.
Buntut dari tewasnya siswa Madrasah Aliyah yang berusia 15 tahun.
Selain itu, tempat kejadian perkara pun turut dijaga.
Langkah antisipasi, jangan sampai terjadi hal-hal yang dapat merugikan orang lain.
Atau juga dapat membuat situasi Kamtibmas.
Tidak kondusif.
Meninggalnya mendiang RRS membuat teman-teman merasa kehilangan.
Saat bercerita tentang sahabatnya itu, tak sedikit siswa yang meneteskan air mata.
Menurut kepala sekolah, korban merupakan siswa penurut.
Siswa yang memiliki akhlak yang baik, punya pribadi yang baik.
Dan selalu penurut apa yang kita inginkan.
Dan selama ini siswa tersebut tidak pernah membuat masalah.
Sebelum meninggal dunia, RRS mengenyam pendidikan di Madrasah Aliyah Al-Fatah Ambon.
Said Suta, Ambon, Maluku.